Setelah disahkannya 9 komisioner baru Komisi Penyiaran Indonesia atau KPI pada Rabu lalu, pekerjaan rumah sudah dinanti.
Terutama dalam hal perbaikan kinerja KPI periode sebelumnya yang dinilai masih kurang maksimal.
Para komisioner ini terpilih melalui mekanisme voting pada Selasa lalu.
Selama 3 tahun ke depan, komisioner KPI terpilih ini tak hanya dihadapkan pada tugas pemeriksa dan pengawasan konten.
Namun juga tantangan lain dalam hal peralihan tren dari analog ke era digital.
Dalam salah satu visinya untuk mewujudkan penyiaran yang sehat dan berkualitas,
Komisioner terpilih Yuliandre Darwis berharap komisioner baru KPI bisa menjawab tantangan globalisasi penyiaran di era digital.
Kita sadari bahwa dunia penyiaran bukan saja hanya sekedar TV berjaringan.
Tetapi bagaimana arus informasi asing yang berseliweran tanpa batas yang ada di Indonesia.
Dan oleh sebab itu ini tantangan terbesar bagi Komisi Penyiaran Indonesia.
Bagaimana bisa mengintegrasikan ini antara kebijakan internasional dengan kebijakan undang-undang yang ada dalam penyiaran Indonesia saat ini.